Abu vulkanik bisa membahayakan keselamatan penerbangan.
Seperti apa bahaya abu ataupun juga debu tersebut bagi pesawat terbang?
Kami hadirkan informasinya untuk Anda.
Abu vulkanik berbahaya bagi penerbangan.
Bahkan, gumpalan abu vulkanik dapat mematikan mesin pesawat.
Bukan hanya itu, hingga saat ini pesawat belum dilengkapi dengan alat pendeteksi abu vulkanik.
Itulah sebabnya setiap kali terjadi bencana gunung meletus,
Penerbangan di sekitar wilayah yang terkena dampak erupsi dibatalkan.
Berikut penjelasan bagaimana abu vulkanik bisa membahayakan penerbangan.
Udara masuk melalui mesin jet dalam jumlah banyak.
Kemudian terjadi pembakaran di turbin pada suhu sekitar 1.600.

Sementara itu, abu vulkanik yang terdiri dari material silika.
Dapat meleleh pada suhu 1100 derajat Celcius.
Ketika pesawat melewati gumpalan abu vulkanik,
Partikel-partikel abu akan terhisap ke dalam mesin jet.
Kemudian terbakar dan meleleh.
Lelehan silika akan terlontar ke turbin.
Dan akibatnya efisiensi turbin berkurang.
Abu vulkanik akan terus masuk dan menumpuk hingga membeku.
Hal ini menyebabkan aliran udara terhambat.
Sehingga bisa menyebabkan mesin pesawat mati.